Politik hiburan sesungguhnya bukan hal baru.
Hanya saja kini dominasi televisi sebagai panggung visual mulai melonggar.
Seiring dengan hadirnya beragam media sosial.
Mulai dari Facebook, Twitter, Instagram, hingga Snapchat dan sejenisnya.
Seperti apa sesungguhnya efektivitas popularitas via media sosial?
Mengerek elektabilitas para calon pemimpin.
Benarkah para the kingmakers menggunakan anak biologis?
Ataupun juga anak biologis mereka untuk meraup suara pemilih muda.
Sekaligus sebagai etalase sebuah legasi politik.
Saya akan membahas lebih dalam bersama beberapa narasumber saya pada malam hari ini.
Di sebelah saya sudah ada Bapak Nukman Lutfi, praktisi media sosial.
halo pak selamat malam
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada ibu teman saya sama perempuan.
Ada Ibu Yeni Suwarso, Akademisi Ilmu Politik Universitas Indonesia.
Selamat datang, Ibu.
Terima kasih Bu sudah hadir.
Baik, kemudian ada Pak Arswendo Atmowiloto yang tadi juga sudah.
Memberikan monolognya pada kita semua.
Tadi menarik kita lihat diawali dengan selfie.
Ataupun juga itu kebetulan saya follow semua calon, Pak.
Jadi saya jadi tahu update apa yang terbaru.
Jadi video itu diupdate oleh Sandiaga Uno.
Jadi mereka ramai-ramai.
Bukan karena Bu Reni perempuan, saya bertanya duluan.
Bu Reni, tapi melihat fenomena ini.
Menggunakan media sosial Instagram mungkin dalam hal ini.
Beberapa juga ada Twitter dan lain sebagainya.
Anda memandangnya apakah memang kita sudah benar?
Benar-benar shifting, sudah benar-benar bergeser ini politik.
Atau ini hanya sebuah polesan saja untuk menutupi kondisi yang sebenarnya terjadi?
Penggunaan instrumennya sudah berubah.
Jadi kampanyenya juga sudah berubah.
Sebetulnya start kalau di Indonesia itu sekitar tahun 2009.
Ketika pilpres itu pertama kali diselenggarakan.
Dimulai oleh tim sesnya Pak SBY waktu itu ketika kampanye untuk pemilihan presiden.
Setelah itu diikuti oleh pilkada-pilkada.
Hari ini untuk Pilkada DKI ini hanya bagian dari proses tersebut.
Tetapi betul perubahannya itu sangat besar, sangat kontroversial.
Bahkan kalau kita bisa membuat statement, satu analisis ya.
Perkembangan penggunaan media sosial, website dan media sosial di Indonesia itu.
Melesat begitu cepat seperti roket.
Tetapi perkembangan demokrasi.
Kedewasaan kita berpolitik itu sayangnya belum mampu mengikuti perkembangan.
Penggunaan media sosial untuk kampanye.
Jadi kalau bahkan kalau kasarnya saya katakan meroket penggunaan media sosialnya seperti ini.
Justru untuk perkembangan demokrasinya, penguatan demokrasinya ini kita takutkan turun nih.
Apalagi dengan isu SARA yang berkembang dengan kita agak khawatir ya Pak ya.
Yang ada di media sosial.
Kenapa? Karena kontrol kurang, tidak bisa terjangkau.
Ya ini para kandidat, saya sebelum ke sini ngecek.
Facebook, Twitter, wah itu isinya bagus-bagus.
Tapi yang kita takutkan supporternya, buzzer-buzzernya.
Dia, apalagi yang tim alap-alapnya itu kan.
Beliau ini lebih jago lah. Itu yang kita khawatir.
Oke, jadi pemerintah tampaknya harus lebih serius untuk cyber army misalnya.
Seperti itu ya.
Tapi belum jelas, Bu.
Ada undang-undang ITE.
Itu tahun 11 2000, nomor 11.
Dan ada juga undang-undang pornografi itu diterapkan juga.
Tapi mungkin perlu ada nih undang-undang SARA kayak gini.
Karena butuh political willingness tampaknya Bu Reni.
Baik, saya mungkin ke Pak Nukman.
Pak Nukman, Anda penggiat media sosial, kita tahu.
Anda selalu mengikuti ya.
Tweet war sudah menjadi hal yang biasa.
Dan biasanya agak meruncing menjelang detik-detik harinya.
Benar demikian trennya atau bagaimana kajian?
Semenjak zaman paling keras itu ketika zamannya pilpres.
Kan dua kubu dengan Prabowo sama Jokowi itu keras sekali.
Makanya sebenarnya SARA itu munculnya dari situ.
Udah gak karuan tuh.
Kalau sekarang ini Anda memandangnya seperti apa?
Karena kita tahu sosok Ahok seperti apa.

Kalau di dunia maya itu karena puncaknya sudah terjadi di pilpres.
Dan sudah sempat ada orang yang ditangkap karena.
Berbuat tidak senonoh di sosial media.
Entah itu karena fitnah, entah karena itu pornografi.
Sebagian sudah belajar bahwa.
Kalau mereka kebablasan sampai ke arah sana, pasti akan kena.
Karena mudah sekali.
Mendeteksi orang yang menyebarin pornografi mudah.
Mendeteksi orang yang fitnah mudah mudah sekali.
Kalau mau produksi bisa gitu ya.
Sehingga saya sudah mulai melihat pertempurannya keras banget.
Termasuk pertarungan Pilkada DKI ini pun Anda melihat sudah keras? Keras.
Kok agak beda ya?
Pak, ya, saya melihat tadi kayak video tadi kok saya lebih adem gitu ngelihatnya.
Ternyata tidak ya Pak ya?
Selalu begitu, selalu.
Itu saya lihat sebagai upaya untuk mengademkan audiens.
Tapi di belakang tetap aja kan mereka punya fans garis keras.
Pokoknya kalau Ahok ya Ahok paling benar gitu kan.
Kalau Anies, Anies paling pinter gitu kan.
Kalau Pak siapa?
Agus, Agus paling gagah gitu kan.
Udah ada fans garis kerasnya.
Masing-masing nggak bisa ditekuk gitu.
Dan biasanya yang paling ramai di media sosial itu justru orang-orang yang garis keras itu.
Yang mendukung tapi diem-diem santai aja dia. Nggak.
Nggak mau capek.
Tapi garis keras.
Ada orang yang menyenggol yang dia idolakan.
Wah, serangan baliknya bisa mengerikan.
Bahkan bisa lebih sporadis tampaknya ya.
Baik, saya ke Pak Arswendo.
Pak Arswendo, budaya kita sudah berubah, Pak.
apakah kita ini paling mudah
Apakah kita ini para pemilih yang memakan apa yang dijual di media sosial?
Karena mereka bukan ini apa?
Ya media sosial memang begitu.
Kita boleh nggak suka, boleh apa yang tadi dibilang garis kerasnya.
Tapi mereka hanya bisa berkreasi di situ.
Mereka mau di mana?
Media-media kayak CNN nggak mungkin menampung kayak begituan.
Media cetak yang mainstream juga nggak nampung.
Tapi, nah ini ada tapinya.
Nggak semuanya seburuk itu.
Banyak kok yang bisa lucu-lucu.
Ini contoh aja deh.
Yang kemarin-kemarin ini.
Apakah benar Bu Megawati itu pacaran sama Presiden Jokowi?
Iya, karena dia mantan presiden.
Nah, karena dia mantan presiden.
Itu kritik yang luar biasa.
Sekarang ini Ahok dan siapa wakilnya itu?
Pak Jarod pecah katanya.
Jadi Hanura, Nasdem milih si Ahok, PDIP milihnya Jarot misalnya.
That's all. Ini hanya terjadi di dunia.
Kayak begini ini.
Menurut Anda justru gosip-gosip di media sosial itu bisa saja berasal dari sumber-sumber yang memang sudah terjadi sebelumnya?
Dan mereka bisa menerjemahkan dengan bahasa bahasa, dengan idiom idiom, dengan tata krama yang ada di dunia medsos.
Penerjemahan itu, Bu Reni, seperti apa Anda memandang? Bisa, iya,
Penerjemahan itu apakah akan berpengaruh signifikan terhadap hasil akhir suara nantinya?
Kalau kita lihat.
Pak Arswendo sudah sangat berpengaruh.
Kalau kita lihat dari demografi, ya, demografi pemilih Jakarta seperti itu.
Kalau dari jenis kelamin dia 50-50 perempuan dan laki-laki.
Yang disebut millennials mungkin mayoritas.
Lalu pendidikannya juga betul, pendidikan itu SMP pendidikannya.
Ini apa, penghasilan.
Jadi statusnya menengah atas dan mereka itu memang yang sangat biasa menggunakan gadget.
Gadget yang mahal iPhone sampai gadget yang made in China 300 ribu.
Tetapi itu sebabnya, Mbak, kita ini yang berprivilege karena punya pendidikan ini itu ya.
Seharusnya itu mulai memikirkan isunya dirubah.
Jangan kita bertarung isunya misalnya SARA.
Tetapi digeser jadi isu program.
Coba dong bicara mengenai gimana sih banjir, gimana sih macet, gimana sih polusi.
Tapi sekarang ini sampai hari ini kalau kita bahas, kita analisis.
Isi yang diangkat itu adalah menyerang karakter, menyerang individu, kemudian SARA kan.
Jadi itu juga mencerminkan bagaimana kualitas demokrasi Indonesia yang tadi saya sampaikan.
Menggunakannya sih iPhone keren, gadget keren gitu ya.
Isu yang diikuti justru isu-isu yang.
Seperti itu.
Nah, itu pelan-pelan harus didorong.
Kira rada berbeda.
Saya agak berbeda.
nah ada yang berbeda
Saya berbeda juga.
Ke Pak Nukman terlebih dahulu mungkin.
Karena saya menggeluti dunia itu ya.
Jakarta itu kota terpadat pengguna media sosial.
Ya, bukan hanya di Indonesia tapi di dunia juga.
Di dunia nomor 4 kalau nggak salah.
Jadi segala wacana, baik itu untuk wacana nasional maupun Jakarta, itu tumpah di situ semua.
Itu yang kemudian dulu membuat seorang Jokowi dari Solo bisa menang di Jakarta.
Nah, menariknya yang disebut tadi suara segala macam rame.
Ramai itu.
Kalau dibongkar benar, itu cuma seuprit dari pengguna media sosial di Jakarta.
Tapi karena suaranya keras, suaranya kenceng, dan dia seolah-olah nggak pernah tidur.
Itu yang tampak di permukaan.
Dan besar akhirnya kemudian, seolah-olah besar.
Kemudian kelihatan besar. Padahal itu omongan dari segelintir orang.
Makanya kalau dianalisa itu, yang ngomongin salah segala macam itu cuma seuprit.
Tapi gempanya dilihat oleh media.
Nah, media itu begini.
Media itu karena nggak belajar dia.
Saya dong nggak belajar. Seringkali Saya belajar.
Melihat di permukaan. Ya.
Lihat apa yang terjadi trending topic di Twitter misalnya.
Ya terjadi apa yang lagi rame di Facebook.
Padahal ramai dan trending topic itu kalau nggak kita telah lebih jauh.
Itu kelihatannya yang ngomongin banyak orang.
Padahal yang bisa jadi yang ngomong sedikit orang tapi cukup.
Ada sedikit orang.
Jadi yang berbeda dengan Bu Reni adalah bahwa.
Mainstreamnya media sosial itu adalah.
Nggak sejelek itu gitu.
Jadi nggak bahwa ada SARA ya ini ya, tapi.
Hasil berdemokrasinya tidak sejelek itu.
Mainstreamnya masih tetap.
Saya ke Pak Arswendo, tapi saya penasaran, saya tahan dahulu.
Saya udah siap-siap ini.
Saya beri waktu yang lebih panjang nanti saat.
Sesaat lagi kami kembali masih di Prime News.
CNN Indonesia.
Kembali di Prime News CNN Indonesia, pemilih pemula atau
Komisi Pemilihan Umum menargetkan.
Partisipasi pemilih pada Pilkada DKI Jakarta 2017.

Target tersebut meningkat 5%
Dibandingkan Pilkada DKI 2017.
Untuk meningkatkan partisipasi pemilih,
KPU merancang pendidikan pemilih berkelanjutan.
Dengan segmen pemilih pemula.
Yang menyasar warga pra pemilih.
Dan pemilih pemula.
Data penduduk potensial pemilih pemilu.
Pada Pilkada serentak 2017.
Dari KPUD DKI Jakarta.
Menunjukkan presentasi jumlah pemilih pemula.
Di DKI diperkirakan mencapai 30%.
Hal ini senada dengan hasil riset.
Pada pemilihan presiden pada 2004.
Beragam komentar disuarakan oleh
Pemilih muda di Jakarta.
Mereka mengaku sosialisasi dari KPU.
Kurang untuk mengetahui sosok.
Yang akan maju pada pilkada.
Meski demikian, mereka berharap.
Terjadi perubahan di ibu kota.
Ya, supaya pemilunya itu.
Berjalan dengan lancar lah.
Tidak ada kendala atau hambatan.
Sangat berkualitas ya.
Karena di situ juga ada.
Pak Ahok juga yang sebelumnya.
Udah menjadi gubernur.
Dan lawannya juga sangat tangguh sekali.
Soalnya di situ ada anaknya langsung dari.
Bapak Presiden kita yang ke-6, SBY.
Ilmu Politik dari Universitas.
Universitas Paramadina, Gun Kun Herianto menyatakan, pemilih muda
Adalah pemilih potensial untuk digarap oleh siapa pun kandidat. Sebab
Good looking, good guy gitu ya. Dan dalam beberapa hal itu juga cocok menurut saya dengan karakteristik pemilih.
Muda. Anies juga demikian. Jadi ini perebutannya juga di situ. Anies Baswedan dan Sandiaga Uno kan.
Intens di sosial media, relawannya juga sangat in charge ya. Contoh misalnya relawan turun tangan.
Kemudian Uno juga sangat rajin menggunakan sosial media. Belum lagi Ahok gitu ya. Ahok lewat teman.
Ahok tuh juga penetrasi ke pemilih mudanya luar biasa. Jika para pemilih pemula mau menggunakan
Hak mereka, tentu hal ini akan berdampak terhadap perolehan suara pasangan calon. Apabila pilkada
DKI terjadi dua kali putaran, suara pemilih pemula sebagai swing voter akan sangat menentukan.
Hernof Al-Bashir, Jakarta. Ya, pemilih muda menjadi rebutan suara. Saya ke Pak Arswendo tadi.
Menjeda sebentar ya, saya beri kesempatan. Apalagi yang berbeda dengan Bu Reni, Pak Arswendo? Enggak.
Ya tadi Bu Reni hanya perbedaannya nggak banyak, cuman kenapa nggak bahas
Banjir misalnya, ini bukan mainstreamnya media sosial. Bukan mainstream. Bukan, mereka nggak tertarik. Ya.
Bawakan, bicarakan, itu sudah urusannya media-media yang lainnya. Justru di sini yang.
Tidak bisa ditangkap oleh media-media mainstream ini, surat kabar paling ternama, televisi paling ini.
Munculnya di sini. Gini, saya contoh contoh sederhana aja. Ahok dikritik tukang marah. Di media sosial yang
Muncul adalah Ahok tukang marah. Nah, siapa yang nggak bisa marah? Nah, siapa yang takut dimarahi? Muncul. Ini.
Bahasa mereka, ini idiom mereka dalam menerjemahkan situasi ini. Dan anak muda dengan bermain semacam
Itu masuk sekali. Sangat sangat memang sangat mereka sangat mudah ini. Jadi mereka urusan yang sangat teknis seperti.
jadi mereka urusan yang sangat teknis seperti itu
jadi mereka urusan yang sangat teknis seperti itu

Mereka mengeluhkan macet ya, kenapa? Ya jadi bagian yang lucu ya. Contoh Dijadikan meme misalnya.
Ya akhirnya. Bayangkan kemarin sudah kayak begitu, hari yang luar biasa itu akhirnya muncul berita di media.
Sosial itu bahwa Ibu Risma maju tetap sebagai gubernur. Dan semuanya Gerindra mendukung, PDIP mendukung, dan lain sebagainya. Untuk calon gubernur Jawa Timur tahun depan. Ini, loh, ketawa kan Ibu. Ini yang nggak punya. Ini khas anak muda. Ini dunia mereka benar-benar. Iya, Bu. Kita yang tua-tua gini, aduh susah amat. Nak. Yes. Kan nggak terbayang bahwa mereka kayak ini. Mereka suka sesuatu yang unpredictable. Yes. Yang seperti itu ya. Dan itu khas mereka dan ini dunia meme mereka, dunianya.
Jadi menariknya itu ada sebagian kecil.
Mainstreamnya di sosial media justru.
Melunakkan menjadi lucu.
Ya itu melalui meme-meme yang tadi itu ya.
Sudah banyak sekali.
Istilah mereka aja kan beda.
Itu para pemimpin turun tangan nggak penting.
Yang penting itu turun jempol. Itu.
Habis ini setelah turun jempol.
Inilah media sosial itu akhirnya.
Dimanfaatkan untuk menggerakkan.
Pernah ada kajian memang menunjukkan bahwa.
Keinginan mereka memilih itu muncul.
Setelah mereka mengikuti hashtag ataupun trending.
Kan mereka setelah
Ramai di media sosial kan ada.
Kumpul. Itu berarti dari.
Sekarang tinggal ngajak ke.
Tempatnya proses.
Nah ini aja, teman-teman Ahok aja.
Sudah ngumpulin KTP itu udah.
Dan ngakunya 1 juta terkumpul.
terkumpul berapa pun buat saya gak terlalu penting
Tapi upaya untuk kasih.
KTP itu udah luar biasa. Udah luar biasa.
Ini yang seperti
Kenapa mereka ngumpul gitu?
Ini teori komunikasi biasa.
Seperti ibu-ibu nonton.
Telenovela. Ya, tadi gimana sih?
Tontonannya itu mereka ngomong.
Ini sama, begitu selesai ketemuan.
Lu udah baca belum yang ini? Nah. Ya.
Warung kopi udah ada. Iya.
Warung kopi tapi dimasukkan.
Dalam media sosial ya.
Ketika dia ketemu kumpul mereka.
Kamu udah dengar belum ini?
Gambar ini. Atau mereka bahkan.
Sebuah partai politik.
Kemudian juga ada potensi.
Kemudian media sosial.
Bagaimana? Apakah mereka saat ini harus memiliki tim marketing?
Yang harus lebih pintar di media sosial? Harus. Kalau ditanya itu jawabannya harus, sangat Signifikan. Cukup signifikan itu akan menaikkan hasil suara. Yang pertama.
Engagement. Sekarang ini setiap individu, semua orang.
Itu mau didengarkan, mau punya kesempatan untuk ikut berbicara dan mau direspons. Nah, itu sulit dilakukan.
Media mainstream, tetapi dengan media sosial.
Dan real time. Dan real time, betul. Dan viral seperti itu kan, langsung bisa jadi selebriti.
Pemilu legislatif dan pilpres.
Dari UI itu menyelenggarakan.
Mbak, bergandengan tangan dengan 40.
Indonesia untuk mempersiapkan.
Terutama apa? Anak muda.
Karena mahasiswa kita dan calon.
Mahasiswa kita, which is anak SMA.
Itu yang dimaksudkan tadi.
Pemilih pemula dan pemilih muda.
Jadi kami menggunakan.
Pendekatan pop culture kalau masih
Ingat waktu itu ya, gerakan.
Kita namanya Rock the Vote Indonesia.
Anak-anak muda untuk datang ke TPS.
Dan vote. Siapa pun yang mereka pilih.
Nggak masalah. Tetapi yang penting.
Mereka tahu kenapa mereka pilih.
Kandidat itu. Kenapa mereka harus Kenapa mereka
Apa dampaknya? Nah, satu hal lagi.
Terakhir, nah ini harus dipahami.
Oleh teman-teman yang tadi.
Tim sukses, tim marketing tadi.
Karena perubahannya, perubahan misalnya.
Teknis ya, perubahan dia harus.
Kenal konsep-konsep tadi, jempol tadi Bapak ya.
Retweet dan sebagainya.
Betul, engagement tadi.
Nah, itu harus dipahami oleh teman-teman.
Yang bermain di dalam.
Political marketing atau tim sesnya.
Para kandidat. Dan saya percaya.
Tapi saya kemudian tadi mengetahui.
Apa yang disampaikan Pak Arswendo kemudian juga Pak Nukman.
Kita oke lah kita.
Sebutkan bahwa milenial adalah pemilih potensial.
Tapi kalau kemudian.
Secara politik, menurut Anda,
Apakah ini akan menjawab?
Secara general. Karena kalau mereka
Hanya terbatas ingin bicarain.
Sesuatu yang kece, yang tampan.
Atau yang gagah ya gitu, tidak masuk.
Seorang politisi, seorang pemimpin.
Daerah sebelumnya. Menurut Anda
Apakah tujuan berdemokrasi kita sudah
Nah, tadi itu. Jadi dua hal yang saya
Sampaikan, kalau kita hanya
Tidak atau belum, karena yang tampil tadi.
Isu-isunya seolah-olah hanya isu.
Sara, hanya isu penampilan.
Padahal kan kita punya.
Banyak masalah-masalah yang.
Lebih substantif dari hal itu.
Tetapi kembali ketika tadi.
Dua bapak di kanan ini.
Di kiri dan kanan yang ganteng-ganteng ini.
Berargumentasi kalau di media.
Media sosial maksud saya, bahasanya lain.
Beda dengan bahasanya.
Mbak di CNN.
Di Kompas seperti itu kan.
Lain, lain sama sekali.
Isunya lain, tetapi tidak berarti bahwa.
Orang yang bermain di media sosial.
Tidak paham atau tidak menyadari.
Permasalahan permasalahan substantif itu.
Oleh karena itu demi
Semuanya tuh harus bergandeng tangan.
Bergandeng tangan untuk.
Negara dan bangsa kepada Pancasila dan
Undang Undang Dasar 45. Pada dasarnya itu kan.
Oke, Pak Nukman.
Bagaimana sih formulasi kita?
Agar kita tetap mendapatkan filosofi.
Yang memang lebih mudah mendekatkan dengan pemilih.
Kalau di offline ada kiai ya.
Di sosial media banyak kiai muncul baru-baru.
Mas Lukman salah satunya?
Arswendo antara lain.
Ya. Tapi gini, mereka itu juga.
Mereka sangat suka.
Jadi banyak guru besar, banyak.
Profesor, banyak anak anak muda, bahkan anak anak muda yang.
Punya ilmu itu.
Berbagi. Jadi mereka itulah pencerah.
Ya, kalaupun ada macam-macam omongan jelek-jelek, salah dan lain, ini ada pencerahnya banyak. Dan itu.
yang pokoknya kontroversial juga banyak
Yang jahat juga banyak nggak? Ya, pokoknya kontroversial juga banyak. Untuk dibuatin meme biasanya.
Terjadi ini interaksi gagasan.
Menariknya gitu, sehingga publik itu bisa melihat.
Dan lebih dewasa.
Seberapa yakin Anda bahwa
Bahwa itu adalah.
Publik yang dewasa, bukan hanya publik.
Yang suka nyamber Coba perhatikan kemarin itu.
Rapinya minta ampun kan.
Terjadi nggak kerusuhan?
Tweet war terjadi tapi. Tweet war terjadi, Facebook war terjadi.
Tapi tidak sampai bentrok fisik.
Itu yang menarik.
Saya yakin kalau untuk.
Jakarta atau daerah urban.
Yang pendidikannya lebih baik dan seterusnya.
Apalagi kalau dia menjadi.
Semacam melting pot.
Tetapi untuk daerah-daerah tertentu.
Seperti yang Bawaslu sampaikan.
Ada titik-titik rawan pilkada.
Tetap hati-hati di situ.
Tetapi pada garis besarnya.
Pak Arswendo tadi disinggung oleh.
Bu Reni bahwa ada beberapa titik.
Rawan konflik ya, rawan untuk.
Hal yang seperti pilkada ini.
Apakah Anda melihat penggunaan
Media sosial memang.
Berbahaya di titik-titik itu.
Mempengaruhi mungkin berbahaya.
Kita mesti pasti harus ada.
Bila kita orientasinya misalnya isu SARA misalnya.
Hanya bisa muncul di media sosial.
Tapi gini Hera, apa sih?
Akibatnya orang yang melempar itu.
Malah kena sendiri, nggak ada respon yang.
Bagus. Saya hanya mau menekankan.
Nilai kritis yang dimiliki.
Yang itu tidak dimiliki.
CNN pun nggak berani.
Itu bukan, itu realitas.
Siapa sih yang Jadi itu budaya masing-masing.
Siapa sih yang berani memunculkan CT bos kamu?
Itu sebagai salah satu kandidat yang.
Diomongin di Cikeas kalau bukan di media sosial.
Ini salah satu gini.
Pilkada langsung adalah bagus.
Nah, orang mengkritisinya.
Ya, langsung dipilih anaknya sendiri.
Itu hanya terjadi di media sosial.
Kalau di media mainstream seperti televisi.
Punya norma ya kalau ngomongin.
Bahkan sekarang lagi rame itu.
Lagi akan dituntut tampaknya itu.
Tapi bagaimana Bu, Ibu memandang.
Hal ini bahwa tadi Pak Arsiono mengatakan.
Kejujuran itu justru muncul di.
Oke, keterbukaan ya.
Lebih tepatnya aku bilang apa yang tabu di media.
Mainstream itu bisa.
Anda menganggap itu seperti apa efektivitasnya?
Itu peluang yang luar biasa.
Untuk belajar berdemokrasi di Indonesia.
Selama 32 tahun.
Kita nggak berani bicara.
Atau memang media belum ada mungkin dulu ya?
Teknologinya mungkin belum seperti saat ini.
Nah, betul betul teknologinya.
Sudah diawali ketika Pak Harto mau turun itu.
Dan itu kemudian snowball kan.
Menjadi opportunity yang luar biasa.
Untuk kita semua belajar berdemokrasi.
Itu sesuatu yang luar biasa.
Opportunity yang baik.
Bu Reni, bila kita melihat lagi.
Misalnya negara dengan demokrasi terbesar.
Seperti Amerika Serikat misalnya.
Trump itu juga sangat entertaining kan.
Padahal kita tahu betapa kontroversialnya dia.
Perolehan suara Demokrat terakhir tuh.
Jadi semakin tipis dengan Hillary.
Itu yang saya sebut tadi.
Apakah memang publik saat ini
Lebih memilih popularitas.
Nanti kalau Amerika kita.
Diskusinya lain lagi. Oh, beda lagi.
Karena di Amerika itu nanti yang akan vote.
Memberikan suara itu.
Bukan pemilihan langsung seperti Indonesia seperti itu.
Tapi bukankah misalnya beberapa presiden
Seperti Pak SBY dulu.
Presiden kita ganteng, gagah.
Itu kan mempengaruhi, Bu.
Sehingga kita seperti kamuflase gitu.
Kita pilih popularitas dibandingkan.
Ya, pada saat itu mungkin kita wajar.
Tapi sebetulnya bukan gini.
Agak Apa salahnya ganteng sih?
Nggak salah, Pak.
Kalau paket lengkap apalagi?
Penentu itu memang ibu-ibu.
Usia 23 sampai
35 karena itu segmen iklannya di situ itu.
Semua produk kita ini.
Menuju kepada ibu-ibu umur itu.
Nah, ketika ibu-ibu bilang saya ganteng.
Tapi nggak ada ibu-ibu bilang.
Sebetulnya lebih segmented biasa.
Dalam dunia periklanan.
Kalau dibilang sudah ganteng, sudah selesai.
Saya akan ke Bu Reni.
Apakah Bu Reni selesai ketika melihat pria ganteng saja?
Saya akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah di Prime News CNN Indonesia.
Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kita lanjutkan kembali perbincangan kita.
Semakin malam semakin panas tampaknya.
Bu Reni, cukup menurut Anda kalau sudah ganteng, tampan, gagah untuk kemudian di vote?
Karena tadi bila kita melihat demografi.
Itu perempuan juga sangat berpengaruh.
Apakah sudah cukup ibu-ibu muda seperti saya misalnya?
Ganteng, cakep, gagah.
Udah cukup langsung klepek-klepek langsung vote.
Saya rasa tidak sederhana itu ya.
Untuk Jakarta demografinya tidak sederhana. Hampir 50%, 50%.
Yang lain juga menurut saya sih mirip-mirip.
Tapi kalau di Jakarta dengan kondisi demografi seperti itu, nggak yakin saya.
Satu paket lah, Mbak.
Ganteng, tetapi juga ininya pinter, hatinya baik begitu.
Kan nggak mau juga kita kan.
Seperti itu. Satu paket lah. Oke.
Dan bila kita melihat ini yang para calon ini kan sebenarnya muda semua ini.
Saya tahu targetnya pasti para pemilih pemula tadi itu.
Jadi dimasukkanlah yang muda-muda.
Tapi bila kita melihat lebih dalam lagi, ini anak-anaknya ada anak biologis, ada anak ideologis.
Bahkan tadi dalam diskusi kita tidak ada satupun kader.
Ataupun juga sudah kaderisasi.
Ada Pak Jarod dari Partai Demokrasi.
Gubernurnya tidak ada ya?
Oh iya, untuk gubernurnya tidak ada.
Apakah ini berarti mesin politik partai politik di Indonesia tidak jalan?
Mesin politik kalau menurut saya jalan.
Tetapi yang saya sampaikan ini adalah kaderisasi.
nah kaderisasi tidak jalan
Kaderisasi nggak jalan.
Kaderisasi nggak jalan.
Kenapa banyak sekali partai-partai mencalonkan bukan kadernya?
Karena mereka tidak yakin dengan kadernya sendiri.
Tidak yakin dengan kadernya sendiri.
Kalau dia yakin, ya di ini dong, dicalonkan dong kadernya.
Hanya PDI Perjuangan yang mencalonkan kadernya.
Benar-benaran kader ya.
Bukan yang cuma seminggu atau satu bulan tiba-tiba pegang kartu tanda anggota.
Nah, ini juga merupakan cambuk untuk teman teman di partai politik.
Untuk memperbaiki organisasi partai.
Orang politik nggak suka memperbaiki diri.
Saya ini dosen ilmu politik.
Saya ini mendirikan yang namanya Center for Election and Political Party.
Karena concern kami dari kampus bahwa politik di Indonesia dan partai politik di Indonesia ini harusnya lebih baik.
Tidak seperti
Sekarang belum baik, Bu?
Terbukti dari calon-calonnya tadi.
Salah satu contoh seperti itu.
Oleh karena itu harus melakukan proses kaderisasi.
Sampai bicara keuangan partai.
Banyak PR-PR partai.
Tetapi kalau kita melihat pengalaman negara lain.
Amerika juga tahun 1800-an seperti itu partai politiknya begini.
Australia tetangga kita sampai tahun 1920, 1940 partai politiknya masih gini.
Tetapi kan sekarang sudah berubah.
Seperti itu kan.
Tetapi ya, mengapa demikian?
Karena partai politik itu adalah tiang atau mesin yang menjalankan sistem politik demokrasi.
Tidak ada satupun.
Tidak ada satupun.
Harus tetap ada independen, LSM tetap, media.
Jadi masih butuh partai politik.
Semuanya punya posisi.
Politiknya nggak mau kalau ada independen dipotong-potong.
Bagaimana pendapat Ibu tentang partai politik yang biasanya menyingkirkan calon-calon?
menyingkirkan calon calon independen
Saingan gitu. Gini.
Ini saya teruskan dulu.
Tidak ada satupun negara dunia ini yang tidak punya partai politik.
Di Uganda 1980 waktu Presiden Museveni itu menghapuskan semua partai politik.
Tetapi 10 tahun kemudian kembali dia mendirikan partai politik.
Pada saat itu mereka berharap birokrasi yang bisa berperan sebagai partai politik.
Seperti itu kan.
Nah, itu menunjukkan bahwa partai politik itu perlu.
Tetapi karena apa?
Partai politik itu satu satunya organisasi yang bisa sah mencalonkan kandidatnya di posisi posisi politik yang melalui pemilu.
Tetapi tidak berarti bahwa partai politik diperkuat lalu LSM nggak diperkuat, media nggak diperkuat.
NGO perlu diperkuat, media perlu diperkuat.
Kan mereka punya fungsi dan peran masing-masing.
Jadi ada perdebatan, ada proses sehingga kita bisa menghasilkan yang terbaik.
Sebagai penggiat media sosial, saya juga melihat beberapa tagar bahkan pernah menyuarakan bahwa mereka tidak percaya lagi dengan partai politik.
Misalnya kita berkaca pada kasus korupsi korupsi para kader kader politik, kemudian juga oknum oknum dari partai politik.
Menurut Anda seberapa besar media sosial itu mempercayai sistem berdemokrasi melalui partai politik di negara?
Nah, itu celakanya kalau membaca suara di situ, itu kebanyakan memang nggak percaya sama partai politik.
Tidak percaya sama partai politik.
Lebih percaya pada tokoh.
Oh, jadi profiling itu lebih kuat dibandingkan partai.
Lebih ke orang, bukan ke partai.
Karena apa? Karena jejak partai itu nggak ada yang bagus di mata anak anak muda ini.
Entah Golkar, nggak ada yang bagus.
Nggak ada yang bagus. Jadi mereka lebih percaya pada orang, pada sosok yang bisa menggebrak dan lain-lain.
Jadi hero nya itu ya orang, bukan partai.
Jadi partai tidak.
Enggak, makanya ketika partai nggak mau membawa seseorang, dia bawa sendiri.
Calon independen itu contohnya misalnya.
Apa ini yang Anda baca? Sudah terbalik jadinya. Jadinya partai politik yang meminang tokoh tadi.
Ya akhirnya kan begitu.
Karena gini loh, kalau tadi kita ke media sosial segala macam itu mereka munculnya.
Ini karena kebutuhan di, kalau kita mau dramatisir ya, kebutuhan lagi yang tidak tertampung di media-media yang lain.
Arah politik pun akan begitu, sehingga mereka mau tidak mau.
pak rumman sudah ngasih contoh yang paling
Termasuk misalnya Ibu Mega yang memilih Pak Ahok misalnya.
Meski sempat ramai juga sepertinya Risma, sepertinya Ahok, sepertinya Risma sempat seperti itu.
Sampai terakhir dia memilih Ahok.
Menurut Anda, kira-kira Anda membaca pertimbangannya seperti apa?
Sangat, beliau jenius untuk hal-hal begini.
Untuk partainya beliau nyatanya dulu ketika memberikan kesempatan Pak.
meskipun menghadapi penolakan misalnya di
Hampir ring satunya penolakan, termasuk Boy Sadikin aja sampai mundur.
Misalnya yang kita baca loh itu.
Dan ini Bu Mega sendiri bayangkan.
Datang sendiri ikut nganter ngasih jaket.
Itu sikap seorang ibu.
Lu macam-macam sama anak gua, berhadapan sama gua.
Kasarnya bahasa medsosnya gitu.
Kan itu sinyalnya jelas banget.
Artinya apakah para the kingmakers ini mengikuti perkembangan media sosial?
Oh, sangat. Dan begitu.
Arifnya Sampai akhirnya tidak punya pilihan, Ahok tetap akan.
Kalau nggak ngikutin media sosial nggak akan media.
Nggak akan merestui Ahok misalnya.
Ibu Reni, apakah
Merestui Puan Maharani.
Tapi Ibu Reni, apakah ini akan menjadi sebuah kajian baru mungkin?
Bahwa indikator media sosial akan masuk menjadi salah satu variabel dalam hitung hitungan kemenangan politik.
Saya sering kali menghitung hitungan ya, namanya juga dosen.
Researcher kan saya.
Jadi saya melakukan analisa.
Analisa politik saya, itu saya selalu memasukkan variabel dari media sosial.
Apa ini yang sedang dibahas?
Ya seperti itu kan.
Nah, kemudian kita hitung itu.
Dan pengalaman dari Pilpres kemarin itu, percakapan di media sosial itu sangat relevan dengan pencapaian siapa yang menang.
Jadi berbanding lurus itu?
Begitu dia populer, banyak dibicarakan di media sosial, biasanya akan menjadi.
Tingkat kemenangannya mirip.
Dekat bahkan itu ya.
Oke, baik Pak Nukman, Bu Reni dan juga Pak Arswendo, kita harus mengakhiri.
Saya ingin final statement dari Pak Nukman terlebih dahulu.
Mungkin apa kata-kata mungkin tiga suku beberapa kata saja Anda menilai politik dan media sosial.
Politikus sekarang dan juga partai, kalau tidak menggunakan media sosial, tidak melakukan engagement di situ.
5 tahun lagi gak akan relevan buat anak muda.
Oke, Ibu Reni, tidak relevan untuk anak muda versi Pak Nukman. Ibu Reni.
Optimalkan penggunaan media sosial untuk belajar demokrasi di Indonesia.
Jadi tetap digunakan media sosial.
Yang nyentrik biasanya Pak Arswendo.
enggak nyentrik kali ini
Dinamika yang terjadi dalam media sosial ini adalah nantinya akan lebih real.
Dalam pengertian apa? Tatanannya nanti akan ketemu sendiri.
Ada keseimbangan baru di mana kita harus bisa menilai apa yang terjadi dalam media sosial.
Tanpa itu saya ngikutin Pak Nukman tadi, bukan hanya 5 tahun lagi, sekarang pun kamu akan ditinggalkan kalau kamu nggak ngerti.
Dinamika media sosial. Gini, Hera.
Sebelum ini supaya kelihatannya media sosial, Mukidi itu tokoh apa sih? Nggak ada tokohnya.
Tiba-tiba di media sosial dan semuanya bisa mengapresiasi dalam artian memakai sosok ini untuk berbicara.
Ini nggak ada pertandingannya. Media.
Nggak mungkin terjadi di media mainstream.
Iya, media media beraninya cuma ngambil, oh bahwa ada.
Ketika sudah rame kemudian.
Fenomena Mukidi itu.
Baik, jadi media sosial adalah sesuatu yang tidak.
Mustahil ditinggalkan ketika seseorang mencalonkan diri menjadi pemimpin publik.
Dan harus bisa menguasai situ bermain dengan bahasa media sosial.
Atau meng-hire juga tim. Yes.
Terima kasih Pak Arswendo, Ibu Reni, dan juga Pak Nukman sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Kita lanjutkan lagi babak kedua supaya ada serunya.
bapak kedua bapak kedua
oh enggak apa apa
kita lanjutkan lagi
Sekali-kali CNN.